Apa Om yang udah minta ke admin mulut tante buat ngapus postingan aku sama Elsa?
Iya, Om yang minta mereka melakukannya.
Bahkan Om bayar sangat mahal ke mereka.
Dan Om melakukan ini untuk lindungin karir kamu, Ricky.
Ternyata benar. Ini semua gara-gara Om Martin.
Mastiin suaminya udah lihat foto itu atau belum.
Nggak adil kalau 5 lawan 1.
Lo yang milih sendiri untuk ikut campur.
Jangan salahin kita.
Kalau lu babak belur.
Tenaga gue masih banyak nih.
Pak, makasih Pak, udah bantuin saya.
Saya juga nggak tahu pasti, Pak.
Tapi kayaknya mereka ini suruhan Joshua, Pak.
Iya, Joshua ini orang yang dijodohin sama Jennifer, Pak.
Maaf Pak, jadi panjang ceritanya.
Tapi ini ada hubungannya sama penyelidikan saya soal majalah itu, Pak.
Jadi Jennifer ini teman saya waktu kuliah, Pak.
Jennifer, pimpinan redaksi majalah City Style, Pak.
Dan dia juga bantuin saya untuk mencari tahu soal cover majalah Ricky dan Elsa, Pak.
Ke rekan rekan majalah lain.
Ya, tapi Joshua gak suka kalau saya deket sama Jennifer.
Dan kejadian ini udah kedua kalinya, Pak.
Kamu terus cari tahu soal majalah itu ya, Ren?
Yaudah kalau gitu saya langsung ke kantor lagi, Pak, ya.
Kamu kalau memang masih kesakitan, kamu obatin dulu luka kamu ke klinik ya.
Habis itu baru ke kantor. Tapi kalau memang kamu nggak fit, istirahat di rumah.
Baik, Pak. Terima kasih banyak.
Aku tuh masih gak nyangka loh soal kasus Elsa sama cowok itu bisa sampai seviral ini.
Dan banyak banget yang komen. Udah gitu komennya rata-rata tuh negatif semua.
Kasian Elsa, pasti dia stres deh.
Tapi tadi aku sempat lihat fotonya udah dihapus sih sama akun gosip itu.
Ya gini loh sayang, aku tuh percaya loh.
Apa yang kita tanam pasti akan kita tuai suatu saat.
Ya, dengan kejadian seperti ini harusnya ngebuka mata semua orang.
Ya, Elsa itu nggak sebaik seperti apa yang dipikirkan.
Casingnya dengan apa yang ditunjukkan itu benar-benar beda.
Sekarang simpelnya gini, contohnya kamu.
Selama ini apa yang aku ngomong mengenai Elsa, kamu gak pernah percaya.
Kenyataannya apa sekarang?
Dan kalau berbicara mengenai Elsa, impactnya apa buat dia?
Harusnya kejadian seperti ini ngebuka mata Elsa juga.
Nggak semua orang bisa dibodohi.
Ya terlepas dari perselingkuhan itu benar apa enggak.
Kejadian seperti ini, ada orang nyerang dia, berarti banyak yang gak suka sama dia.
Dan itu artinya kebenaran akan terungkap.
Ya benar juga sih.
Selama ini kan dia selalu berusaha baik-baik dan bikin orang tuh percaya sama dia.
Ada aja yang bikin nama dia itu jelek.
Kamu ingat gak sih sayang, ada pepatah.
Sepintar-pintarnya kita menyembunyikan bangkai, suatu saat baunya akan tercium.
Mas, itu muka kamu kenapa? Kok bisa kayak gini?
Mas Randy kenapa, Mas? Kok bisa ada yang nyerang dia?
Ya, ini urusan penyelidikan foto Elsa dan Ricky itu ternyata berbuntut panjang.
Saya mau telepon Angga dulu.
Eh, bentar ya.
Ini Al telepon, bentar ya aku angkat dulu sayang ya.
Enggak? Lagi sibuk nggak?
Ini gue lagi di jalan.
Ini ada yang secara nggak langsung mengganggu penyelidikan Randy ke Elsa dan Ricky.
Dia beberapa kali mengirim preman untuk menghadang Randy.
Nanti lo tanya detailnya aja ke Randy ya.
Makasih ya, Angga. Kabarin gue ya.
Kenapa? Kok serius banget? Kamu terlibat urusan apa lagi sama Al?
Sayang, dengerin ya, kamu gak usah khawatir, tenang aja, bukan masalah besar ya.
Oke, udah. Semuanya baik-baik aja.
Kamu jam 12 siang ini ada casting iklan.
Kamu bisa datang kan?
Apa Om yang udah minta ke admin mulut tante buat ngapus postingan aku sama Elsa?
Om yang minta mereka melakukannya.
Bahkan Om bayar sangat mahal ke mereka.
Dan Om melakukan ini untuk lindungin karir kamu, Ricky.
Ini semua gara-gara Om Martin.
Mastiin suaminya udah lihat foto itu atau belum.
Kalau belum, berantakan semuanya.
Emangnya kenapa, Rick?
Yaudah om, makasih ya.
Sepertinya Ricky kurang suka saya menghapus postingan itu.
Apa memang Ricky yang merencanakan semuanya?
Padahal Ricky sudah janji sama saya.
Kalau dia mau melupakan Elsa.
Tapi sepertinya dia tidak sungguh-sungguh dengan janjinya.
tapi dia juga merencanakan semuanya